Gambarnya sudah ada. Ya.
Ah, ini dia.
Nah, ini masih dinantikan juga ya.
Ini memang persiapan untuk menjemput.
Kedua mempelai dan juga dari pihak keluarga.
Ya, jadi tadi ya.
Sebagai informasi pemirsa bahwa kereta kencana.
Inilah kereta kencana yang dibawa langsung dari Solo.
Yang juga digunakan pada saat resepsi.
Pernikahan Bobby dan Kahiyang.
Di Solo kemarin.
Dan memang juga bisa dilihat.
Kalau memang kereta kencana ini sudah dihias.
Dengan khas dari Mandailing ya.
Ini jadi pencampuran.
Akulturasi budaya gitu ya.
Antara Jawa dan juga Mandailing.
Dan terlihat atau tampak.
Sangat meriah ya.
Ini terlihat ya keretanya dari
Kudanya dari Solo.
Dan Skyline ini juga bisa berjalan-jalan.
Seperti itu ya.
Ini kudanya terbang nih dari Solo.
Sampai ke Medan langsung.
Langsung, jadi bisa menampakkan.
Mungkin juga lagi bingung nih jalanannya seperti apa ya.
Kok beda dengan jalanan biasa?
Ya, tapi sepertinya memang tampak.
Semuanya juga sedang bersiap-siap.
Untuk melakukan nanti.
Kirap penjemputan juga ya.
Kurang lebih diperkirakan akan sekitar.
Memakan waktu 40 menitan ya.
Dari pernikahan Bobby dan juga.
Nah, nanti kereta ini akan ada 7.
Pemirsa, 7 kereta kencana.
Masing-masing kereta kencana akan ditempati oleh.
Mereka yang sudah ditentukan ya.
Yang pertama pasti tentunya adalah
Yaitu Bobby dan juga Kahiyang.
Lalu nanti yang keduanya.
Presiden Jokowi, Ibu Iriana.
Ini adalah mungkin dari orang tua ya.
Kaesang juga katanya akan bergabung.
Di kereta kedua ya.
Karena Kaesang belum menikah ya.
Jadi masih ikut orang tua seperti itu ya.
jadi keretanya pun bergabung
Barengan dengan orang tua.
Belum boleh sendiri.
Nah, di kereta ke selanjutnya.
Itu adalah kalau tidak salah nanti keretanya.
Gibran dan juga Selvi.
Oh, itu kereta keempat ya.
Gibran itu kereta keempat.
Oke, berarti mungkin bisa dipisahkan.
Mungkin saja yang kereta kedua adalah.
Memang keluarga dari.
Bapak Presiden Jokowi.
Mungkin yang kereta ketiga mungkin juga dari keluarga.
Oke, ini kita lihat mobil dengan plat nomor RI 1.
Jadi tentu ini merupakan mobil dari Bapak Presiden.
Ya, sudah terlihat.
Bapak Presiden ini sedang menggendong.
Sang cucu dan Etes.
Yang dari kemarin memang selalu menarik perhatian juga.
Ada Ibu Riana juga ya.
Menggunakan kebaya kuning.
Sudah memasuki Medan Convention Center.
Jadi kita masih membutuhkan.
Waktu beberapa menit lagi sepertinya ya.
Selfie juga sudah terlihat.
Sepertinya akan langsung naik ke kereta kencana nih.
Jadi sudah bersiap-siap sebenarnya ya.
Jadi ini Pak Jokowi.
Bapak Presiden dan juga Ibu Iriana.
Akan langsung menaiki kereta kencana.
Oh, sudah bahkan ini.
Nah, Ibu Iriana sudah naik.
Ya, di kereta kencana yang kedua.
Bersama Bapak Presiden Jokowi.
Wah, Kaesang bawa kamera.
Klubnya. Oh.
Jadi ini pemirsa nih.
Kalau mau tahu bagaimana nanti.
Obrolan di dalam Kereta Kencana.
Lihat aja vlognya.
Ini supaya tidak.
Kelewatan momen-momen penting.
Yang ada di kereta kencana.
Obrolannya mereka juga nih ya.
Inilah khas dari Kaesang.
Tapi memang seluruh warga Medan pun.
Ini sedang menanti-nantikan.
Kirap dari kereta kencana ini.
Di mana juga Bapak Presiden Jokowi.
Juga bisa seperti.
Menyapa para warga Medan.
Nah, ini pengantin.
Nah, baju yang dinantikan.
Masih dengan Ampunya.
Dan ternyata menggunakan.
Baju berwarna kuning keemasan.
Kuning kemasan ya.
Oh, menggunakan baju kuning juga nih.
Ini masih mencari cara untuk turun.
Tingkat ini ya kan?
memang tidak mungkin
Karena kalau namanya perempuan ini memang.
Kebayanya kan agak sempit.
Jadi langkahnya pun sangat terbatas ini.
Ya, berhasil juga.
Oke, dituntun langsung oleh sang suami.
Ini mereka sekarang sudah.
Karena kemarin juga sempat ini.
Di panggil mereka itu.
Sebelum prosesi mereka itu nggak boleh pegangan.
Iya, sekarang udah boleh ya.
Sekarang udah pegang.
Harus malah dipegang.
Kalau nggak dipegang aneh malahan.
Nah, ini kita lihat nih.
Mas Bobby juga sedang.
Wah, ini akan agak sulit lagi ya bagi.
Wah, butuh usaha ya yang luar biasa nih.
Menaiki ini. Kereta kencana
Nah, Bobby akan naik dari sisi sebelah kanan, pemirsa.
Jadi mungkin kalau kita mau tahu.
Apa yang dibicarakan sama mereka berdua.
Tanya sama penunggang kudanya.
Penunggang kudanya yang tahu tuh harus diwawancara.
Nanti ya dicari itu.
Apakah memang sebenarnya itu sudah ada?
Pengeras suara yang mereka bisa dengar juga.
Kan penasaran pengantin baru ini.
Kira-kira bicaranya apa ya?
Ini antara penasaran sama kepo ya.
Ya, dari wajahnya Bobby dan juga Kahiyang.
Kayaknya udah nggak tegang lagi ya.
Kayak hari pertama di Solo.
Ini udah santai gitu terlihat.
Tidak santai karena hari ini juga.
Memang resepsi pernikahan dari mereka juga.
Dan harus memberikan yang terbaik juga kan nih.
Tampak fresh gitu ya dari keduanya ya.
Jadi mungkin sudah melewati.
Berbagai macam ritual ya.
Bertemu dengan ribuan orang.
Nah, sekarang seperti sudah terbiasa untuk.
Apa namanya, disorot seperti ini ya.
Oleh masyarakat Indonesia.
Ya pasti disorot karena ini pernikahan dari putri Presiden Jokowi ya.
Jadi bangsa atau rakyat juga pasti tentunya akan melihat nih.
Bagaimana pernikahan mereka.
Apalagi juga ini survei terakhir nih Lena.
Bahwa masyarakat Indonesia.
Acceptance-nya terhadap kinerja pemerintahan Jokowi itu meningkat terus.
Ini euforianya akan terus terbawa nih oleh masyarakat kita ya.
Lihat bagaimana resepsi pernikahan dari Bobby dan juga Kahiyang.
Dan kita juga bisa sama-sama menyaksikan bahwa kereta kencana ini sudah berjalan.
Tadi juga di dalam seperti tampaknya.
Harus sedikit menunduk nih ya Mbak Kahiyang Ayu ini.
Oh, ada kamera tuh di dalam.
Iya, jadi kita juga bisa langsung menyaksikan kan?
Senyum manis dari Mas Bobby.
Ini semacam royal wedding ya.
Ya nggak sih?
Royal Wedding Indonesia ini.
Nah, ini ada apa nih, Bapak Jokowi seperti sedang.
Apa namanya, berbincang ya dengan para ajudannya.
Tapi kereta sempat terhenti.
Oh, ini ada yang akan dibawa nih, kayaknya kantong-kantong tertentu.
Apakah ini persiapan untuk vlognya dari
Itu ajudannya juga ya sudah berubah wujud ya.
Menggunakan baju adat sekarang ini.
Biasanya kan menggunakan baju safari tuh.
Sekarang udah pakai baju adat menyesuaikan tentunya ya.
Wah, Kaesang sudah memulai aksinya merekam Bapak Presiden dan juga Ibu Iriana.
Kayaknya yang tegang malah Pak Jokowi dan Ibu Iriana nih mukanya.
Kita perhatikan ya.
Bapak Presiden dan Ibu Iriana yang tampak seperti belum melihat nih kita senyumnya mereka nih itu.
Ya, mungkin ada beberapa persiapan yang oke, yuk, yuk siap, sudah siap, ayo balik berjalan.
Seperti itu. Sudah memberikan kode nih ya Bapak Presiden juga.
Sudah ayo jalan, sudah mulai berjalan juga.
Tinggal Kaesang yang belum menikah.
Apakah Kaesang juga akan menikah dalam masa pemerintahan Bapak Presiden yang pertama ini?
Ya kita karena dua-duanya menikah kan.
Betul, dalam satu periode ya.
Satu periode, kita belum tahu nih.
Oke, ini kita lihat ya kereta pertama nih, keretanya.
Kedua mempelai ya, dari Mas Bobi dan juga Mbak Kahiyang Ayu Siregar.
Wah, masyarakat pemirsa kita lihat, waduh, penuh sekali.
Rahasia sekali ini.
Di jalanan ini ya, di jalanan menuju ke.

Ada yang menggunakan ini tuh kayaknya apa baju PNS segala ya.
Di sebelah kanan kalau kita perhatikan tuh.
Ya, ini memang menjadi salah satu yang dinantikan ya.
Bisa melihat dari dekat.
Kedua mempelai dan juga Bapak Presiden Jokowi beserta dengan keluarga.
Iring-iringannya juga di depan ya dengan menggunakan berbagai macam baju adat.
Pemirsa, tadi Fadi sempat mengatakan.
Jadi saya bisa membayangkan tuh ya bagaimana suasana di sana, terkesimanya Fadi, Anissa, Nadia, Reinhardt gitu.
Bisa melihat pada saat yang bersamaan berbagai macam pakaian adat ada di situ ya.
Bhinneka Tunggal Ika tuh bisa terasa sekali di resepsi pernikahan.
Ya, dengan adat yang berbeda-beda ini juga bisa melambangkan satu persatuannya kita, bergembira bersama, seperti itu ya.
Ya, bisa terdengar juga nih para teriakan warga yang begitu antusias.

Jadi sempat juga berhenti ya untuk bisa diabadikan.
Bapak Jokowi, teriak-teriakan dari warga juga yang antusias.
Seneng banget loh. Ini aku juga kayaknya merasa kalau ada di situ.
Pak, Mas Bobby, Mbak Kahiyang, selamat ya.
Soalnya ini menjadi pesta rakyat juga pada akhirnya ya, bukan hanya pesta dari Bobby dan Kahiyang aja.
Di Solo pun dulu kita lihat seperti ini juga.
Sambutan masyarakatnya juga begitu luar biasa ya. Di Medan juga seperti itu.
Nah, ini memang jalanan ditutup pemirsa dari Medan Regency International.
Convention Center ke Bukit Green ya, Regency, tempat resepsi.
Tetapi tentu ini ya sekali ya dalam setahun ya.
Ya, ini berarti ini sekarang menuju ke tempat pernikahan di Bukit Hijau Regency ya.
Oh, Bukit Hijau Regency.
Bukan green, Pak. Kalau hijau memang Inggrisnya green.
biarin bahasanya inggris
Jadi saya pernah wawancara Gibran waktu itu di Good Morning.
Nah, Gibran itu titip pesan sama Bobby dan juga Kahiyang.
Mereka ini tesisnya harus kelar katanya sekarang.
Karena mereka berdua itu bertemu kan saat mereka kuliah S2 di IPB.
Dua-duanya sama-sama mengambil manajemen.
Dan sekarang ini dua-duanya sedang mengerjakan tesis.
Nah, jangan sampai terganggu nih tesisnya gara-gara pernikahan ini ya.
Iya, memang mungkin banyak sekali persiapan yang memang dilakukan juga sama mereka.
Tapi kayaknya begitu ditanya ke mana sih bulan madunya, mereka bilang tetap di Indonesia.
Mungkin saja itu sambil mengerjakan tesis bersama gitu.
Jadi sekarang ini kan sudah tidak terpisahkan.
Jadi bisa saling, kamu bikin apa aja sekarang, kamu punya data apa nih, materinya apa.
Bisa terus bersama 24 jam.
Udah saling bantu nih kayaknya nih.
Seru sekali ya lihat masyarakat di Medan, Sumatera.

Kudanya lagi ditentang, lihat kudanya sedang ditenangkan karena Ya. Betul.
Coba kita perhatikan itu apa namanya para penjaga ya sedang mencoba menenangkan kudanya.
Barangkali ini karena riuh dari masyarakat ya dengan teriakan-teriakannya.
Ini semoga bisa tenang, kudanya lebih tenang dan membawa lebih lancar ya kereta kencananya.
Ini kalau Mas Bobby sama Kahiyang tadi melemparkan goodie bag.
Mungkin masyarakat Medan berharap Bapak Presiden melemparkan sepeda kali ya.
Jangan dong, kalau melemparkan sepeda itu terlalu bahaya.
Kalau sepeda itu bukan dilempar, tapi lempar pertanyaan dan Anda menjawab baru bisa mendapat sepeda.
Sudah mulai tenang.
Jadi seperti itu tadi yang melemparkan.
Goodie bag-nya itu adalah dari Kaesang ya.
Kaesang ya. Berarti di kereta kencana nomor 2 ya kalau begitu.
Mungkin nanti bisa dicari tahu tuh apa isi goodie bag-nya ya.
Karena kita juga ingin tahu nih yang di sini.
Sudah berhenti. Kereta kencananya nih pemirsa, kalau kita lihat.
Oh, jadi benar ternyata Bapak Presiden bukan melempar sepeda ya, kembali lagi ya.
Itu harus dilempar pertanyaan dulu.
Tapi ini adalah cindera mata yang memang diberikan.
Baik, sepertinya kereta kencana sedang berhenti pemirsa dan ada yang sedang dilakukan ya.
Oleh para pembawa kuda ini.
Para penjaganya untuk bisa menenangkan kuda tadi itu.
Karena sempat seperti kudanya agak-agak ini ya.
Terkejut gitu melihat antusiasme masyarakat.
Begitu ramainya gitu.
Ya, atau mungkin juga karena keretanya dari Solo ya.
Yang biasanya mungkin lembut gitu ya.
Beda, beda adat.
Atau juga mungkin cuaca barangkali yang berbeda ya.
Saya penasaran juga nih, sekarang di sana lagi panas atau lagi dingin ya?
Ya, ini perjalanan akan diperkirakan sekitar 40 menit. 40 menit.
Ini mungkin sudah berlangsung 20 menit.
Ya, so ini juga perjalanan ditempuh ini sepanjang 2 km.
Lumayan sih sebetulnya ya, 2 km ya.
Kalau apa namanya menggunakan kereta kencana sih sebetulnya nggak kerasa.
Yang jalannya itu loh.
Bisa sekalian olahraga ini kan juga masih pagi. Jalan 2 km.
Kan ya lumayan juga ya.
Tapi apa namanya, untuk resepsi pernikahan dari Bobby Kahiyang dan juga tentu ini mantunya Bapak Presiden ya.
Kita semua juga lupa lah dengan rasa capeknya.
Masyarakat juga bahkan menantikan ini dari pagi-pagi kan.
Betul sekali, dan ini juga memang mereka yang sudah sangat antusias.
Ini juga tidak tiba-tiba seperti ini.
Karena memang mereka ini mengharapkan untuk
Bisa melihat langsung juga, tidak hanya mempelai tapi juga Bapak Presiden Jokowi.
Rombongan keluarganya sekarang ini juga memang sedang menuju ke tempat acara resepsi.
Oh ya, di Medan sekarang sedang berawan.
Jadi seharusnya tidak terlalu panas ya sekarang.
Bahkan kalau menurut perkiraan cuaca ini siang nanti akan ada sedikit hujan ya.
Jadi harus bersiap-siap juga.
Semoga tetapi tidak hujan ya.
Karena kemarin juga selesai acara itu juga memang hujan.
Hujan ya kemarin ya? Iya.
Oh, jadi kita tahu ya.
Tas yang tadi diminta berarti itu isinya adalah goodie bag.
Itu ada persiapan, kita pikir itu adalah persiapan dari Kaesang.
Tapi ternyata ini seperti goodie bag yang memang dibagikan.
Karena ini resepsi juga nanti kita tentu berharap akan ada banyak tamu-tamu yang prominent ya.
Tamu-tamu yang dikenal tentunya yang akan menghadiri resepsi pernikahan Bobby dan Kahiyang kali ini.
Nanti kita akan
Ya, kita melihat sedang.
Waduh, kudanya.
Kuda juga kembali ini sedang ditenangkan.
Kita berdoa dari sini yuk, kita doakan supaya kudanya bisa lebih tenang ya.
Karena pasti kaget juga sih.
Kudanya ya, kita aja juga melihat antusiasme masyarakat kali ini kan luar biasa ya.
Karena melihat dari kuda yang sekarang ini tampak tidak tenang ini juga membuat kita tidak tenang ya.
Jadi ikut merasakan deg-degan juga kalau misalnya berada di dalam kereta.
Juga.
Ya, namun sepertinya dari kedua mempelai ini tampak tenang.
Jadi mungkin bisa menenangkan kita juga ya.
Tadi kalau kita perhatikan ya, Paspampres menggunakan baju Jawa ya.
Dari pernikahan yang di Solo itu kan ada Paspampres, satu personilnya viral ya karena ganteng.
Dan sekarang ini kayaknya ada juga nih.
Nanti mungkin akan jadi berita juga.
Seperti wah, ini lagi di.
Iya, disuapin permen.
Nanti Bapak nih mumpung lagi anniversary pernikahan gitu.
Oh iya, kalau istri saya bukan permen, maunya nasi padang.
Disuapin nasi padang.
Tapi apa pun itu yang penting penuh dengan cinta kok, Pak.
Gimana Lena, kapan mau disuapin?
Nanti mungkin aku mencari dulu ya disuapin, yang mau mensuapin gitu ya.
Oke, ini sudah mulai jalan lagi nih, pemirsa.
Gimana nih, Lena melihat makeupnya Mbak Kahiyang gimana nih yang sekarang, yang hari ini?
Hari ini juga memang menurut aku Mbak Kahiyang tampak cantik dan baju yang digunakan juga berwarna kuning.
Ini juga memang pantas digunakan oleh Mbak Kahiyang.
Cocok gitu sepertinya.
Dan memang pihak keluarga juga menggunakan baju yang sama ya?
Warnanya kuning begitu ya.
Jadi tone-nya berwarna kuning.
Kemarin Mas Berry yang bertugas untuk make up Mbak Kahiyang hari ini mengatakan dihindari warna-warna pale.
Jadi harus warna-warna yang tegas begitu untuk makeup Mbak Kahiyang.
Wah, itu kita lihat, ya ampun.
Ada ibu yang terjatuh. Hati-hati.
Ya, ini dihimbau juga kepada seluruh warga untuk tetap mendingan pada barisannya ya.
Jadi karena nanti juga ini kan perjalanan juga cukup panjang dan memang banyak sekali antusias, takut terdorong-dorong malah nanti terjadi sesuatu yang tidak kita inginkan.
Mereka sepertinya sedang berebut itu, berebut goodie bag itu loh.
Oke, kalau tadi berwarna putih, sekarang tampak seperti berwarna hitam.
Beda mungkin ya.
Iya, terus saya penasaran apa isinya ya.
Apakah isinya adalah t-shirt mungkin?
Lihat gambarnya Mas Bobby sama Mbak Kahiyang.
Oh, itu iya bisa jadi souvenir yang diberikan ya.
itu bahkan gampang itu t define jalan ini dan kita lihat banget di mana hal ini jadi di sistem ini bukan fossil gaji lagi covid sembilan belas pasang itu di p bronx

Yang kami terima juga apa namanya.
Hotel di sana penuh ya.
Hari ini 3 hari ke belakang.
Pasti selalu penuh seperti itu.
Karena memang menyambut. Tapi kalau kita melihat
Ini para perempuan yang berjalan juga ini.
Adat-adat khas Sumatera Utara.
Ini luar biasa sekali loh.
Ini ya, arak-arakan ini ya.
Arak-arakan ini dan juga memang.
Mengingatkan kita bahwa Indonesia ini sangat luar biasa.
Setelah ada pernikahan.
Bobby dan Kahiyang ini.
Akan ada banyak pengantin-pengantin.
Ke depan yang terinspirasi.
Dengan pernikahan seperti ini ya.
Betul-betul apa namanya?
Dan juga bisa melestarikan.
Melestarikan adat ya, karena adat-adat di Indonesia ini kan.
Kaya sekali pemirsa.
Seperti adat di Mandailing ini saja.
Umurnya sudah ratusan tahun.
Dan dijaga turun temurun.
Betul, dan memang apalagi filosofi dari
Adat Mandailing ini juga sangat
Luar biasa ya, penuh dengan kasih sayang.
Dan juga persatuan.
Mandailing ini termasuk adat.
Cukup penting ya di Sumatera Utara.
Dalam sebuah artikel.
Atau apa ya?
Semacam pernyataan dari.
Nama Mandailing itu disebutkan.
Dan ini sebagai salah satu.
Ke Sumatera Utara.
Tapi cukup tertib ya.
Kalau kita lihat ya.
Masyarakat juga bisa.
Dari kereta kencana ini.
Menggunakan baju adat juga tuh ya.
Dan jalannya gagah sekali.
Gagah dan juga sambil berjaga-jaga.
Pasti besok masuk berita tuh ini.
Paspampres ini.
Sekarang aja udah masuk.
Aja masuk.
Kalau mau tahu pemirsa siapa itu?
Tunggu besok ya.
Pasti akan ada di berita nih.
Ya, seperti lalu lintas juga diberhentikan untuk sementara.
Karena pasti akan sangat macet ya kalau dipaksakan untuk dibuka.
Namun masyarakat Medan juga tentu sangat memahami, mengerti jika memang harus ada rekayasa lalu lintas pada hari ini, pagi ini tepatnya.
Tapi ini menjadi satu pemandangan yang begitu cerah ya.
Jadi warna-warni dari pakaian adat dan juga dekorasi dari kereta kencana ini sangat menarik sekali gitu.
Anyway, tadi kan sempat dikatakan akan ada artis ya yang masuk kereta kencana.
Kayaknya kita masih belum lihat ya, Lena ya, masih belum tampak apakah benar atau tidak, betul atau tidak begitu.
Ya, betul. Dan memang sejauh ini kita juga masih menantikan siapa saja kira-kira yang menduduki dari kereta setelah keempat itu ya, dari kelima, keenam.
Apakah memang artis ataukah memang ada Pihak keluarga mungkin atau para menteri? yang lain ya?
Ya, kita juga belum melihat nih kereta kencana yang dinaiki oleh ibunda dari Bobby.
Mhm.
Jadi rencananya pemirsa nanti Bapak Presiden ini akan disambut oleh para menteri.
Jadi para menteri itu sudah hadir di Bukit Hijau Regency di tempat resepsi ya.
Tempat di mana tadi Nadia, Reinhard, Fani, dan juga Anissa melaporkan.
Kalau melihat waktunya sih ini seharusnya sekitar 10-an menit lagi sudah sampai ini ke Bukit Hijau Regency atau di tempat resepsi.
Semoga saja sesuai dengan jadwal yang telah ditentukan.
Ya, kita lihat dari kereta kencana nomor 2.
Sepertinya masih sibuk ya Bapak Presiden dan juga Kaesang melemparkan goodie bag ke masyarakat atau ke warga Medan.
Tuh, lempar lagi. Ya. Kita bisa tampak dengan jelas.
Oh, memang dibawa tuh oleh Paskibra.
Jadi tebak-tebakan kita juga salah ya.
Yang tadi itu bukan di dalam.

Satu-satu ini.
Satu tuh dikasihkan.
Nah, memang ternyata goodie bag berwarna hitam. Apakah isinya?
Nanti tuh biasanya reporter kita akan langsung cari tahu tuh apa isi goodie bag-nya.
Wah, sangat antusias ya masyarakat.
Itu dengan mereka nih pemirsa.
Tapi memang Bapak Presiden Jokowi ini selalu memiliki ciri khas ya.
Ya, jadi beliau memiliki cara berkomunikasi sendiri.
Gayanya Bapak Presiden itu ada lah gitu ya.
Memang cenderung hampir tanpa jarak ya dengan warga begitu, dengan masyarakat.
Contohnya seperti ini misalnya.
Sempat juga sih sebetulnya mendapatkan kritikan.
Jadi kritikannya lebih kepada aspek keamanan.
Kan karena Bapak Presiden kan adalah simbol negara.
Bagaimana dengan aspek keamanannya?
Tetapi waktu itu teman-teman dari protokoler.
Keamanan mengatakan bahwa.
Paspampres ya terutama.
Mengatakan bahwa itu semuanya sudah diatur.
Dan Bapak Presiden tetap aman.
Dengan cara komunikasi yang beliau pilih.
Untuk bisa dekat dengan masyarakat.
Jadi tetap tidak ada masalah seperti itu ya. Ya.
Pemirsa, ini kita masih melihat iring-iringan.
Yang masih berjalan ya.
Di ruas jalan raya di Medan, Sumatera Utara.
Kalau kita lihat sepanjang 2 km jalan tadi.
Ke Bukit Hijau Regency ini.
Hampir tidak ada ruas jalan yang tidak ada masyarakatnya.
Ya, semua ruas jalan diisi oleh warga.
Mungkin hampir seluruh penduduk Medan sekarang sedang.
Berada di luar rumah.
Tepatnya di jalanan menuju dari
Sampai dengan Bukit Hijau Regency ya.
Iya, Bukit Hijau Regency.
Kayaknya melekat sekali di hati dengan green ini ya.
Iya, ada apa ya saya sama green nih?
Tiba-tiba Bukit Green.
Masih sibuk melemparkan goodie bag-nya.
Ini pemirsa.
Ibu Iriana tampak tenang saja ya.
Mungkin sudah mafhum dengan kebiasaan suaminya.
Yang suka memberikan kejutan-kejutan khusus.
Ya di sela-sela kegiatannya.
Gerindra tidak tampak ikut-ikutan melempar goodie bag nih.
Belum, kita lihat.
Saya masih belum dapat informasi tentang nanti.
Makanan-makanan apa saja yang ada di pesta resepsinya.
Bobby dan Kahiyang.
Dari beberapa informasi yang saya baca sih nih.
Kayaknya ada makanan memang khas dari Mandailing.
Itu sendiri, tapi katanya juga ada permintaan dari keluarga Bobby itu.
Harus ada yang namanya kopi Mandailing.
Oh, kopi Mandailing itu enak banget itu. Seperti itu.
Iya, dan kalau dari keluarganya Mbak Ayang ini.
Yang harus ada gitu ya, martabar ya.
Jadi katanya permintaan yang dari keluarga Mbak yang seperti itu.
Dan juga Mas Bobby.
Tapi memang banyak sekali makanan-makanan yang akan disajikan.
Untuk tamu para undangan.
Iya, saya baru ingat nih.
Tadi Lena mengatakan apa kopi Mandailing ya.
Kopi Mandailing ini salah satu kopi yang cukup dikenal.
Di para pecinta kopi ya.
Bukan saja di Indonesia tetapi juga di dunia nih pemirsa.
Beberapa kedai kopi internasional sekarang bahkan menggunakan.
Kopi dari Mandailing.
Karena rasanya itu fruity.
Rasa itu fruity.
Nah, rasa fruity itu seperti apa ya?
Karena kalau kita bicara mengenai kopi, mungkin kalau khas dari Toraja itu.
Agak sedikit ada asamnya gitu ya.
Nah, bagaimana dengan kopi Mandailing ini?
Kalau Mandailing tuh agak-agak fruity.
Jadi ada rasa-rasa buahnya.
Buah koki namanya ya.
Namanya juga kan kopi kan.
Sebuah
Ada rasa buahnya.
Sebuahnya.
Jadi bahkan kalau tanpa harus menggunakan gula sekalipun itu kopinya sudah ada rasa begitu.
Kalau kita melihat nih dari perjalanan dari Medan International Convention Center ini.
Hingga ke Bukit Regency sepertinya sudah memang dibuatkan yang namanya pagar betis ya.
Untuk para warga juga tidak melewati garis.
Karena kita lihat ya semuanya tadi sudah dibuat nih.
Ini tentu adalah cara untuk mengamankan ya rombongan agar bisa lancar menuju ke tempat resepsi.
Ya, tidak bisa disalahkan juga ya ketika warga begitu antusias melihat Bapak Presiden begitu loh.
Orang nomor satu di republik ini datang menghampiri.
Dan hanya berjarak beberapa meter dari mereka.
Dan tentu ini merupakan sebuah kesempatan yang sangat langka ya.
Melihat langsung Bapak Presiden dan keluarga tentunya bisa berada dekat ya dengan mereka sendiri.
Harusnya beberapa menit lagi sudah akan sampai ya.
Karena kalau menurut jadwal sih sekitar pukul 10.
Dijadwalkan rombongan pengantin ini sudah akan tiba di tempat resepsi.
Sekarang sudah 10 lewat 10.
Jadi agak terlambat 10 menit dari waktu yang telah ditentukan.
Artinya resepsi akan sedikit agak terlambat ya.